Penghematan anggaran pemerintah berdampak pada realisasi penggunaan belanja modal negara.
Hingga Oktober 2017, total pemakaian dana belanja modal pemerintah masih di kisaran separuh dari target.
Realisasi belanja modal pemerintah hingga Oktober tahun ini mencapai Rp106 triliun.
Angka ini hanya 51,41% dari anggaran.
Di mana alokasi dana belanja modal pada anggaran pendapatan dan belanja negara perubahan atau APBNP 2017 sebesar Rp206,2 triliun.
Namun jika dibandingkan periode yang sama tahun lalu, jumlah tersebut naik 8,16% secara year on year.
Sebab hingga Oktober 2016, realisasi belanja modal pemerintah sebesar Rp98 triliun.
Direktur Penyusunan Anggaran Pendapatan dan Belanja Negara.
Anggaran Kementerian Keuangan Kunta Nugraha.
Enggan menjelaskan penyebab masih separuhnya belanja modal dari APBN.
Namun terdapat 5 instansi dengan penyerapan modal memuaskan.
Dan berikut 5 kementerian dengan penyerapan modal memuaskan.
Yang pertama ada Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat atau PUPR dengan Rp46,8 triliun.
Selanjutnya ada Kementerian Pertahanan.
Dengan serapan anggaran Rp17,1 triliun.
Dan Kementerian Perhubungan dengan Rp15,7 triliun.
Lalu juga ada Kepolisian Republik Indonesia.
Mencapai belanja modal Rp12,6 triliun.
Dan Kementerian Agama Rp1,5 triliun.